Saudara, dalam sidang kasus korupsi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo terungkap.
Ada tawar-menawar permintaan auditor Badan Pemeriksa Keuangan BPK.
Kepada Kementerian Pertanian senilai 12 miliar rupiah.
Uang ini sebagai pelicin agar Kementan mendapat opini wajar.
Tanpa pengecualian atau WTP dalam program Lumbung Pangan atau Food Estate.
Menurut Sesditjen Prasarana dan Sarana Pertanian Hermanto,
Yang duduk sebagai saksi. Awalnya auditor BPK meminta uang 10 miliar rupiah.
Namun kemudian naik menjadi 12 miliar rupiah.
Uang ini diminta untuk mengubah penilaian BPK terhadap Kementerian Pertanian.
Yang dipimpin SYL atas masalah food estate.
Pihak Kementan menyanggupi senilai 5 miliar rupiah.
Yang uangnya ini diperoleh dari vendor Kementan.
Kementerian Pertanian pun mendapat opini wajar tanpa pengecualian atau WTP.
Dari penilaian BPK RI.
Yang ada temuan dari BPK terkait dengan food estate yang pelaksanaan.
Akhirnya apakah sepengetahuan saksi dipenuhi semua permintaan 12 M itu?
Atau hanya sebagian atau bagaimana yang saksi tahu?
Enggak, kita tidak penuhi.
Yang saya dengar mungkin tidak salah sekitar 5 M atau berapa gitu.
Selang berapa lama kemudian keluar opininya?
Jaksa KPK Melier Volmar Simanjuntak, Saudara.
Menyebut pemeriksaan soal penilaian wajar tanpa pengecualian Kementan ini.
Untuk membantah keterangan Syahrul Yasin Limpo di sidang sebelumnya.
Adanya permintaan uang untuk memuluskan penilaian.
Bahwa ternyata WTP itu muncul dikarenakan ada beberapa kronologis.
Di antaranya dari fakta persidangan tadi yang kita lihat dari saksi menjelaskan.
Ada permintaan-permintaan uang dari pihak BPK.
Itu dengan sendirinya menjawab ataupun membantah ataupun mengkonter.
Kenapa kemarin selalu Pak Yasin Limpo menampilkan saya punya penghargaan?
Saya WTP dan sebagainya.
Kita tunjukkan faktanya di persidangan.
Ada hal-hal di balik itu yang bisa mencapai itu.
Nanti masih ada beberapa saksi lain lagi yang berkaitan hal itu.
dan kemudian kita akan mencari penyelidikan yang bisa kita lakukan
Tujuan proyek ini adalah membudidayakan tanaman pangan dengan skala luas.
Selain itu, membangun proses hilirisasi produksi pertanian.
Serta membangun mekanisasi, modernisasi pertanian, dan pemanfaatan sistem digitalisasi.
Proyek food estate berpusat di Kalimantan Tengah.
Dengan luas pemanfaatan lahan mencapai 168.000 hektar.